Aplikasi transportasi online memudahkan masyarakat mendapat layanan angkutan untuk menunjang aktivitas sehari-hari.
Tingginya permintaan membuat jumlah kendaraan yang difungsikan sebagai moda transportasi online atau daring sangat banyak.
Namun, pemerkosaan yang dilakukan oleh pengemudi taksi online terhadap seorang tenaga kesehatan pada 16 Desember lalu menimbulkan kekhawatiran pada calon penumpang akan keselamatan mereka.
Jadi sebenarnya ada beberapa cara yang bisa kita lakukan untuk memastikan bahwa perjalanan kita menggunakan transportasi online seperti mobil ini misalnya lebih aman dan juga nyaman.
Salah satunya adalah memastikan identitas dari pengendara.
Yang akan membawa kita ke tempat tujuan sama dengan yang ada di aplikasi di handphone kita.
Salah satu pelanggan, Yunita Widianingrum yang nyaris setiap hari menggunakan layanan transportasi online untuk pergi ke rumah sakit, memiliki tips untuk tetap merasa aman selama perjalanan.
Oh iya, yang kemarin ya, sempat denger sih.
Merasa khawatir nggak sih jadinya menggunakan transportasi daring gitu? Ya, awal.
Kemarin itu ya sempat pas denger gimana gitu ya.
Cuman ya sekarang jadi lebih sering screenshot atau laporan nih nomor mobil ininya, mobil yang saya naikin nih ini. Gitu.
Jadi kepantau kan di aplikasinya itu ada, kalau misalnya kita naik, kita bisa kirim perjalanan kita itu ada.
Jadi ya aman-aman aja sih, makanya kepantau sama suami.
Tangkapan layar ini menjadi hal yang krusial pada saat saya menggunakan transportasi daring.
Karena di dalamnya memuat informasi mengenai nama pengendara dan juga nomor kendaraan transportasi online yang saya gunakan.
Hal ini setidaknya bisa menjadi salah satu cara agar saya bisa merasa aman saat saya menggunakan transportasi online di malam hari sebagai seorang perempuan.
Senada dengan Nita, Pipit yang juga kerap menggunakan jasa transportasi online mengatakan ia punya trik tersendiri agar merasa lebih aman.
Biasanya saya komunikasikan.

Nomor mobil drivernya juga screenshot dan kirim ke keluarga yang ada di rumah.
Supaya yang di rumah juga tahu siapa yang nganter saya.
Handphone selalu nyala.
Jadi bisa komunikasi kalau ada terjadi apa-apa.
Bisa langsung komunikasi ke keluarga.
Nah, memastikan Anda selalu berkomunikasi dengan orang terdekat ataupun pihak keluarga bisa menjadi salah satu upaya untuk menjamin.
Keselamatan Anda selama berkendara menggunakan transportasi online atau daring.
Gojek melalui rilis tertulis mengutuk dugaan kekerasan seksual yang dilakukan bekas mitranya tersebut.
Dalam pernyataan tertulis yang disampaikan melalui aplikasi pesan singkat, SPV Corporate Affairs Gojek, Ruby Purnomo menjabarkan bahwa perusahaan telah menonaktifkan akun oknum yang diduga melakukan kejahatan.
Gojek pun menawarkan pendampingan kepada korban dan telah berkoordinasi dengan pihak berwajib.
Gojek juga mengimbau agar para konsumen memanfaatkan tombol darurat atau menghubungi call center Gojek apabila menemukan pelanggaran yang dilakukan mitra Gojek dan membuat konsumen tidak nyaman.
Ruli Endra Putra yang telah lebih dari 2 tahun menjadi mitra Gojek mengatakan, kejahatan yang dilakukan pengemudi taksi online tidak terlalu berpengaruh terhadap jumlah pemesanan yang ia terima.
Namun, ia mengakui pelanggan kini lebih waspada saat menggunakan jasanya.
Selama ini sih belum ya. Selama ini sih masih baik-baik aja, itu belum ada dampak dari penumpangnya atau gimana. Cuman yang pasti penumpang agak hati-hati kayak gitu. Hanya berupa ruli bukan dasarnya catat.

Ini kan ya, karena kan sesuai dengan aplikasi yang udah ada, kan data-data kita juga ada di konsumen.
Dan kita juga punya data dari pelanggan itu sendiri.
Kita saling nyocokin, kalau mereka udah aman kita silakan naik, kalau emang mereka nggak yakin, nggak apa-apa, silakan cancel.
Para pengguna moda transportasi online memang disarankan melakukan sejumlah antisipasi agar tidak menjadi korban kejahatan.
Menggunakan layanan transportasi online yang resmi adalah langkah awal untuk menjamin keamanan penumpang.
Namun, kejahatan juga bisa terjadi karena adanya kesempatan.
Ia menekankan agar para pengguna jasa transportasi online untuk senantiasa melakukan persiapan agar pelaku tidak mendapatkan celah untuk melancarkan aksinya.
Iya, kalau orang niat jahat kan pasti mencari celah yang kira-kira gini, malam hari, sepi, kemudian penumpangnya sendirian, lemah, atau mungkin aksesorisnya berlebihan.
Mengganggu apa namanya, apa hasrat seksualitasnya dia.
Nah, itu kan harus dihindari.
Standar kita menjadi penumpang taksi itu paling tidak melihat sisi keamanannya.
Untuk menghindari kejahatan, paling tidak memfoto nomor polisi, kemudian pengemudinya, dan itu dikirim kepada kerabat terdekat.
Dan diinformasikan kepada pengemudinya bahwa
Data-datanya sudah saya kirimkan kepada orang terdekat saya.
Sehingga si pengemudinya paling tidak berpikir dua kali untuk melakukan kejahatan.
Lebih lanjut, Sony menekankan agar pengguna layanan transportasi online tetap waspada selama perjalanan.
Penumpang tidak boleh lengah, tidak boleh mengantuk, apalagi tidur, dan selalu mengecek rute perjalanan apakah sesuai atau tidak.
Jika ada hal yang mencurigakan, penumpang harus segera bersiap menghubungi kerabat terdekat.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Tangerang Selatan, Banten.